Dugaan terjadinya pat gulipat alias kecurangan dalam mekanisme ekspor benih lobster.
Menyeret Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo sebagai tersangka.
Kami akan ajak Anda melihat bagaimana kronologi izin ekspor benih lobster ini bermula.
Kita lihat di sini pada tanggal 23 Desember 2016.
Kalau Anda ingat saat itu yang menjabat adalah Ibu Susi.
Ibu Susi menjabat sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Era Presiden Joko Widodo dan juga Jusuf Kalla.
Kemudian Ibu Susi Pujasuti mengeluarkan peraturan Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Permen KP nomor 56 tahun 2016 yang secara tegas melarang penjualan benih lobster untuk budidaya.
Namun penangkaran ataupun penangkapan dan juga ekspor hanya diberikan dengan syarat-syarat tertentu.
Sayang sekali ada perubahan kebijakan karena pejabatnya juga berubah.
Karena menterinya berubah pada tanggal 4 Mei.
2020 atau 7 bulan pasca Edi Prabowo menjabat ataupun dipilih sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Penangkapan dan ekspor benih lobster diizinkan karena Edi Prabowo menerbitkan Permen KP nomor 12 tahun 2000.
Itu tidak berhenti sampai di situ.
Kita akan lihat yang berikutnya.
Ternyata dengan gerak cepat akhir Mei 2020.
Edi Prabowo sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Telah menetapkan 18 perusahaan eksportir benih.
Tapi di sisi lain 50 perusahaan mengajukan proposal untuk budidaya dan juga ekspor benih lobster.
Pada akhir Juni 2020 ada 100 perusahaan yang mengajukan permohonan ekspor benih lobster.
Pada bulan Juli 2000.
Kemudian KPPU memanggil beberapa asosiasi pengusaha kelautan dan juga perikanan.
Pembudidayaan Perikanan, pelaku usaha kargo serta Direktorat Jenderal Budidaya Perikanan.
Karena ternyata hanya ada 30 perusahaan yang dinilai memenuhi kriteria dan juga persyaratan.
Di antara 30 perusahaan tersebut ternyata direksinya banyak diisi oleh rekan-rekan.
Ataupun kolega terdekat Menteri KKP saat itu Edi Prabowo.
Yang juga politisi Partai Gerindra.
Pada tanggal 22 September 2020.
kkp dan juga komisi empat dpr ri yang merupakan mitra kerja dari menteri kkp
Yang merupakan mitra kerja dari Menteri KKP.
Dan bahkan menurut pengakuan dari sejumlah anggota DPR RI dari Komisi 4 DPR RI.
Mereka sudah memberikan banyak masukan dan juga peringatan kepada Menteri Edi Prabowo.
Agar menghentikan ekspor benih lobster dari perusahaan-perusahaan tersebut.
November 2020 KPPU mulai menyelidiki dugaan monopoli ekspor benih lobster.
Dan yang terakhir yang mengejutkan publik.
Pada tanggal 25 November 2020.
Edi Prabowo bersama dengan istrinya Iis Rosita Dewi.
Dan juga beberapa pejabat tinggi dari Kementerian Kelautan dan juga Perikanan.
Seperti Dirjen Budidaya dan juga Dirjen Tangkap.
Serta Kabag Humas dan beberapa orang lainnya.
Dicokok ataupun diciduk KPK setelah mereka mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Setelah lawatannya dari Amerika Serikat.
Dan ini terkait dengan dugaan suap, penerimaan suap.